HIV bukan virus yang bisa disembuhkan.
Berapa lama lagi kamu akan sembunyikan rahasia ini dari istri kamu, Andre?
Kamu udah jadi orang kotor, hina, dan gak layak lagi buat orang lain.
Dewi udah nggak tahu gimana cara ngadepin Andre, Ma.
Mama juga lihat kayaknya Andre lagi ada masalah.
Mungkin dia perlu waktu sendiri untuk menyelesaikan masalah itu, sayang.
Kali ini beda.
Dewi punya perasaan kalau Dewi bakal kehilangan Andre.
Dalam sebuah perkawinan pasti ada masalah.
Nggak mungkin selalu mulus, kan?
Nah, di saat Andre seperti ini, kamulah yang harus kuat.
Kamu yang harus kuat untuk berjuang demi perkawinan kamu.
Kamu boleh lemah, sayang, ya.
Izinkan hamba berdoa buat suami hamba.
Karena hanya Engkaulah yang mengerti masalah apa.
Yang sedang dia hadapin sekarang.
Dan izinkan aku selalu mendampingi dia.
Tolong jangan pisahkan keluarga kami, ya Allah.
Tolong berikan Papa kekuatan dan kesabaran.
Dalam menghadapi semua masalahnya, ya Allah.
Tolong kabulkan doa Sita ya Allah.
Kamu jalan itu pakai kaki, Andre.
Punya kaki kok bisa ketinggalan?
Maaf, maaf tante, saya nggak ngeliat.
Lagi kesusahan ya?
Akhirnya yang namanya Andre kena batunya.
Makanya, tante kan udah bilang.
dari waktu kau jalan itu
Kan Tante udah bilang.
Kalau kamu pasti menderita.
Dan tante gak akan pernah.
Ngebiarin kamu hidup bahagia, Andre.
Jangan-jangan Tante ada hubungannya dengan masalah ini.
Pokoknya gini aja deh.
Selama itu membuat kamu menderita, apa pun itu.
Tante pasti akan dukung.
Itu kaki jangan ketinggalan lagi ya.
Apa maksud perkataan Tante Indi?
Tante Indi ada hubungannya dengan musibah yang menimpa aku ini.
Ini aku bawain sweater buat kamu.
pergi kamu dari sini

tinggalin aku sendiri

janganlah aku menyebabkan kamu
bisa jadi seperti ini
Tinggalin aku sendiri, Wi.
Dre. Ya udah.
Biar aku yang pergi. Biar aku.
Ninggalin kamu.
Kalian jangan terlalu kepikiran ya.
Mama rasa Andre hanya butuh waktu kok.
Kamu nggak boleh bersikap seperti itu sama anak dan istri kamu.
Apa sih maksudnya?
Aku capek banget.
Tolong lepasin.

Dewi, tolong lepasin tangan.

Lepasin tangan aku!
Aku juga sayang kamu.
Aku. Gak ada, aku nggak mau.
Lepasin. Dewi, tolong lepasin.
Dewi, lepasin aku.
Aku bilang. Aku nggak mau lepasin kamu, Ndre.
Aku tahu kamu perlu waktu, Andre.
Kalau aku senang kamu udah pulang.
Lepasin tangan aku.
Dewi, lepasin tangan aku.
Dewi, lepasin tangan aku. Tangan.
dewi lepaskan tangan aku
Lepasin tangan aku.
Dewi, tolong lepasin tangan aku.
Andre, aku gak akan lepasin.
Dewi, tolong lepasin tangan Aku nggak akan.
Aku nggak mau dipegang sama kamu. Wi, Wi, tolong. Enggak, Dewi, tolong lepasin tangan kamu sekarang.
Aku

Kamu pasti kan pegel.
Udah semalaman jalan-jalan ya.
Udah nggak usah, Wi.
Aku tahu kamu pegal.
Udah gak apa-apa, udah masukin aja.
Kamu kenapa, Ndre?
Apa pun yang terjadi.
Ya, apa pun yang terjadi aku.
Aku selalu cinta sama kamu.
HIV bukan virus yang bisa disembuhkan.
Berapa lama lagi kamu akan sembunyikan rahasia ini dari istri kamu, Andre?
Kamu udah jadi orang kotor.
Dan gak layak lagi buat orang lain.